Pertemuan antara Presiden Jokowi dan juga Surya Paloh di Istana Selasa malam.
Memunculkan spekulasi keduanya membicarakan soal politik dan Pilpres 2024.
Elit Partai Nasdem mengatakan pertemuan keduanya bentuk dukungan Nasdem.
Sebagai partai koalisi Jokowi dan tidak membahas soal politik.
Benarkah demikian? Ada apa di balik pertemuan keduanya?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber.
Ada Bang Willy Aditya, Ketua DPP Partai Nasdem.
Selamat malam, Bang Willy.
Selamat malam, Bang Willy.
Baik, dan juga ada Mas Ahmad Khairul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Selamat malam Mas Umam, apa kabar?
Selamat malam, Bung Reinhardt, Bung Willy.
Ya, saya ke Bang Willy terlebih dahulu.
Bang Willy, meski sudah disampaikan juga ya oleh Sekjen Pak Joni Plate.
Dan sejumlah elit Partai Nasdem bahwa tidak ada pembahasan soal politik.
Tidak ada membahas soal pilpres.
Tapi sulit untuk tidak mengaitkan pertemuan antara Pak Surya dengan Pak Jokowi.
dan pak jokowi
Di tengah isu soal nama nama kandidat.
Isu soal politik dan juga Pilpres 2024 mulai menguat.
Memang benar benar tidak ada pembahasan sama sekali, Bang Willy.
Soal politik dan juga konstelasi jelang.
2024? Ya, Bung Reinhard, Pak Surya dengan Presiden Jokowi.
Baik secara langsung ataupun tidak langsung itu hampir setiap bulan. Sejak.
2014.

perkembangan perkembangan pembangunan nasional.
Ini suatu hal yang rutin saja.
Karena hubungan beliau udah kayak abang dan adik.
Tentu butuh kawan diskusi, butuh sparring partner.
Salah seorang sparring partner.
Presiden dalam mendialogkan persoalan persoalan.
Kebangsaan itu adalah Pak Surya Paloh.
Di pertemuan Selasa kemarin seperti sedia kala.
Bagaimana dua orang abang dan adik, dua orang sahabat.
Biasanya juga kalau tidak sempat ketemu fisik,
Waktu telepon di antara mereka itu sangat intensif.
Proses itu yang kemudian terus terjaga sampai hari ini.
Kalau toh ada pembicaraan-pembicaraan, ya itu soal politik.
Itu keniscayaan.
Di dalam pidato Pak Surya di saat HUT Nasdem tahun kemarin.
Pak Jokowi, kalau kita berbicara pada ranah transisi kepemimpinan nasional.
Kami membuka diri apa yang menjadi pikiran Pak Jokowi.
Apa yang menjadi agenda-agenda Pak Jokowi.
Tentu kita tidak ingin ini discontinue ya.
Ini sebuah proses pembelajaran bagi kita bagaimana.
itu menjadi sangat semuanya
Kepemimpinan nasional itu menjadi sangat smooth. Jadi suatu hal yang sangat dinamis sekali dan suatu hal yang sangat wajar.
Kalau pembicaraan seputar politik sebuah keniscayaan.
Secara spesifik Bang Willy, apa yang kemudian dibahas?
Apakah memang ini konkret soal dinamika Pilpres 2024?
Soal sosok sosok nama karena kemudian Nasdem juga sudah mulai menjaring nama.
Sudah mulai mengerucut dan Juni nanti kabarnya akan diumumkan.
Ya, kebetulan Bung Reinhard, kuping saya nggak sampai ke sana.
Mas. Jadi Mungkin pembicaraan di internal Partai Nasdem.
Ya, saya hari Selasa mendampingi Pak Surya.
Hari Rabu dalam forum pemret.
Memang tidak sempat saya mengkonfirmasi ke Pak Surya.
Apa isi pembicaraan beliau sama Pak Jokowi ya.
Mungkin beberapa hari ke depan.
Atau nanti di forum yang lain Pak Surya mungkin akan bercerita.
Tapi apa yang menjadi pembicaraan antara abang dan adik.
Pak Presiden dengan Ketua Umum Partai Nasdem.
Sampai sejauh ini kami di DPP Partai Nasdem belum mendapat cerita secara langsung dari Pak Surya Paloh.
Tapi seberapa penting sebetulnya Bang Willy pertemuan ini diadakan menurut Anda karena
Yang kemudian media tahu tidak ada di jadwal.
Sehingga menimbulkan banyak spekulasi.
Ini. Gini, Bung Reinhard, modalitas kita berepublik ini adalah dialog.
Tentu dialog yang semakin intens di antara elit satu dan elit lain.
Kita tidak hanya ketemu dalam ruang-ruang yang bersifat formal.
Dalam rapat koalisi, tapi bagaimana sharing pikiran, gagasan.
Sharing pengalaman bagaimana menumpahkan.
Isi hati itu menjadi sangat dibutuhkan sekali. Kalau masalah agenda, saya berpikir ya toh. Di
Level Pak Jokowi dan Pak Surya Paloh kan tidak mesti dialog mereka based on protokoler. Itu suatu.
Privilege yang dimiliki oleh ketua umum seperti Pak Surya dan mungkin juga Bu Mega ya. Itu hal yang
Dibutuhkan. Jadi prosesnya sangat intensif. Jadi tidak hanya tadi saya sampaikan, tidak hanya di
Istana Merdeka atau di Istana Bogor, mereka bisa ketemu di mana saja ya. Bahkan proses itu sering.
Terjadi sejak 2014. Jadi seberapa penting ya, sangat pentinglah untuk kemudian saling bertukar pikiran.
Bung Reinhard, untuk kemudian bagaimana kita sama-sama saling menjaga apa yang kemudian.

Partai Nasdem kan partai pengusung utama ya, tentu sangat.
Bertanggung jawab sekali terhadap maju mundurnya jalan pemerintahan ini, Bung Reinhard. Oke, saya ke Mas.
Umam. Mas Umam, Anda membacanya dari luar seperti apa ketika ada pertemuan antara Pak Surya dan juga
Pak Jokowi. Apakah memang ini juga Anda melihat sinyal kuat ini memang membahas juga soal
Dinamika politik di tanah air termasuk juga soal Pilpres 2024.
Atau memang ini hanya sebatas pertemuan abang ade, kedekatan personal antara kedua tokoh ini?
Bung Reinhard, dalam konteks politik tingkat tinggi itu sering kali ditentukan bukan dalam format sebuah
Meeting yang sifatnya formal. Justru politik tingkat tinggi itu justru intensitas komunikasinya dilakukan.
Melalui komunikasi yang sifatnya informal. Nah, oleh karena itu saya sangat menduga apa yang dilakukan oleh Pak
Surya Paloh dengan Presiden Jokowi adalah proses komunikasi yang kemudian diarahkan untuk proses.
Pematangan menuju momentum Juni misalnya, karena pada momentum Juni itu sebagaimana tadi disampaikan.
Bang Willy dan juga Bang Reinhardt, akan ada pematangan tiga nama setidaknya yang akan diusung.
Sebagai calon presiden oleh Partai Nasdem. Nah, oleh karena itu ini menjadi penting. Kenapa? Karena
Bagaimanapun juga keberpihakan presiden dalam konteks pilpres.
Di 2024 mendatang itu akan sangat menentukan siapa yang akan menentukan dan juga.
Menggerakkan infrastruktur. Nah, oleh karena itu dalam konteks ini Presiden, kita tahu posisi Pak Jokowi.
Sangat berbeda antara apa yang dilakukan Pak Joko Widodo misalnya pada akhir masa pemerintahannya.
Kalau dulu Presiden SBY menyatakan clear, tidak menunjukkan keberpihakan. Maaf.
Keberpihakan hingga kemudian masing-masing kontestan memiliki keleluasaan untuk
Mengeksersais kekuatannya, menggunakan infrastruktur politiknya.
Nah, kalau misal kemudian Presiden Jokowi ternyata tidak melakukan apa yang seperti
Dilakukan Presiden SBY, maka ini akan menjadi titik perbedaan yang kemudian akan menentukan siapa.
Apa yang berpotensi itu apa yang dilakukan oleh Pak Surya misalnya, komunikasi dengan presiden.
Sebenarnya ini adalah upaya untuk memastikan ada tetap komunikasi yang nyambung antara partai partai.
Dengan istana dan pada saat yang antisipasi jika terjadi perubahan ketika calon presiden.
Misalnya yang diusung oleh Nasdem dan juga partai-partai di lingkaran sekitarnya berpotensi.
Oke, tampaknya ada gangguan. Mengusung nama, ya. Nah,
Oke, tampaknya ada gangguan komunikasi.
Besar dalam konteks komunikasi itu.
Oke, baik Mas Umam, tampaknya ada gangguan komunikasi sedikit dengan Anda, tapi nanti sambil diperbaiki saya ke Bang Willy.
Bang Willy, apa tanggapan Anda ketika banyak pihak yang membaca dari luar, termasuk misalnya Mas Umam dan yang lainnya ya.
Membaca bahwa ini tidak mungkin hanya pertemuan biasa, tapi pasti ada kaitannya dengan konstelasi politik, soal dinamika koalisi, dan juga soal Capres 2024.
Ya, itu kalau namanya tafsir.
Tentu tidak bisa di apa namanya, tidak dia bisa benar, bisa salah gitu ya.
Tapi kita tunggulah nanti, saya juga nanti kalau Pak Surya udah bercerita kepada kami, udah menyampaikan apa isi pembicaraan dengan Pak Jokowi.
Nanti kita sampaikan juga pada teman-teman.
Toh kemarin di dalam forum Pemred Pak Surya juga banyak menyampaikan.
Persoalan-persoalan kebangsaan. Jadi tentu persoalan-persoalan kebangsaan itu menjadi concern bagi Pak Jokowi, bagi Bang Surya ya.
Ini kemudian apakah kemudian ini jadi suatu hal yang apa tadi ya, yang teman-teman bilang mengaitkan dengan pilpres segala macam.
Ya, sedari awal Pak Surya sudah mengintroduksi.
Jadi semua persoalan ya.
Tidak hanya persoalan capres, tidak hanya persoalan pemilu 2024.
Saya melihat bagaimana intensitas komunikasi ini yang sangat penting.
Biar kemudian tidak salah apa ya, tidak salah tafsir justru di bawah ya.
Sehingga komunikasi yang tadi dibilang oleh Mas Umam adalah personal relation, personal communication.
Itu kan beyond dari semua.
Struktur yang ada.
Jadi itu menjadi kunci, itu menjadi sangat fundamental bagaimana kemudian membangun proses keberlangsungan negara bangsa kita.
Jadi proses dialog itu yang sangat kita butuhkan.
Kalau sekarang ini kan kalau tidak ketemu di ruang-ruang formal, kalau enggak ya satu sama lain saling menafsir.
Jadi saya melihat ketika presiden punya kesempatan.
Saling bertukar pikiran, tentu banyak hal yang mereka bisa bicarakan.
Dan tentu hal-hal yang sangat produktif untuk kita bersama.
Dan tadi juga ditandaskan oleh Mas Umam.
Nasdem adalah sedari awal Pak Jokowi bukan orang asing bagi Nasdem.
Tentu pikiran pikiran Pak Jokowi itu menjadi sangat penting bagi kami.
Preferensi preferensi Pak Jokowi tentu sangat penting bagi kami.
Begitu juga sebaliknya.
Jadi ini Bung Reinhard sebuah resiprokal yang sangat penting ya.
Ini yang kemudian menunjukkan bahwasanya pada kita komunikasi antar elit kita harus sangat cair satu sama lain.
Oke, preferensi Pak Jokowi sangat penting.
Apakah itu juga termasuk dalam preferensi politik, Bang Willy?
Beberapa hari yang lalu tengah ramai diperbincangkan bahwa ada sinyal Pak Jokowi mendukung Ganjar Pranowo.
Memang kalau sinyal-sinyal ya kadang-kadang kan sinyal ini putus sambung.
Putus sambung atau kadang-kadang kalau kita agak ke pedalaman sedikit kan harus beli sinyal.
Bung Reinhard ini kan bicara tentang tafsir, bicara tentang kode-kode keras.
Ya itulah kadang-kadang bahasa-bahasa politik.
Tapi sebuah dinamika, ya kita ikutin saja. Nasdem baru akan mengumumkan 3 nama calon presiden.
Tiga bakal nama calon presiden itu di dalam Rakernas 15 sampai 17 Juni nanti.
Ini masih berproses.
Di Dewan Pimpinan Wilayah yang masih menggodok nama-nama nanti akan diusulkan ke Dewan Pimpinan Pusat.
Jadi bagi Nasdem belum ada kata putus ya.
Tapi dialog terus kami kembangkan.
Bersilaturahmi itu kami jaga untuk kemudian semua input, semua proses kita lalui.
Kalau bisa musyawarah mufakat tentu akan sangat bagus ya.
Dialog ke sana kemari dilakukan secara terus menerus ya.
Jadi saya melihat tentu semua aspirasi kita dengarkan.
Tapi juga untuk kemaslahatan bangsa kita membutuhkan dialog yang sangat intensif.
Oke, Mas Umam, saya kembali ke Anda yang tadi Anda katakan keberpihakan presiden dalam pemilu 2024 ini sangat menentukan.
Apakah ini juga masih berkaitan seperti tadi saya tanyakan ke Bang Willy bahwa ini ada ketika ada sinyal.
Ada kode dari Presiden Joko Widodo yang mendukung Ganjar Pranowo.
Ini kan kemudian juga ditafsirkan.
Ini sebagai umpan lambung ke partai-partai politik?
Ya, tentu itu sangat berkaitan erat, Bung Reinhard.
Karena bagaimanapun juga sinyal yang cukup kuat dari lingkaran istana presiden terhadap dukungan politiknya yang diarahkan kepada Pak Ganjar.
Itu tentu membuka potensi dari sejumlah partai-partai politik yang berada di lingkaran istana untuk berhitung ulang.
Nah, oleh karena itu yang tadi saya sampaikan, komunikasi antara Presiden dengan Pak Surya.
Bisa jadi itu adalah upaya antisipasi terjadinya manuver perubahan.
Jika misalnya kubu istana kemudian mendukung Pak Ganjar, kemudian misalnya dari Nasdem mengusung Mas Anies misalnya.
Tentu ini berpotensi menciptakan clash politik.
Kalau misal terjadi clash, maka kemudian komunikasi itu harus dijaga.
Karena kalau misal tidak dijaga, semua infrastruktur politik baik dalam konteks formal maupun informal.
Formal dalam konteks ini bagaimanapun juga infrastruktur negara, birokrasi, kemudian elemen-elemen yang berada dalam lingkup TNI, Polri, BIN, dan lain sebagainya.
Kemudian di lingkup informal misalnya, kekuatan buzzer, jaringan buzzer, dan lain sebagainya.
Itu akan bekerja signifikan.
Kalau misal terjadi clash, maka clash itu kemudian menciptakan ruang dinamika yang sangat tidak produktif.
Nah, oleh karena itu sebenarnya idealnya presiden itu bersikap netral dalam konteks.
Incumbent di fase akhir.
Seperti yang dilakukan oleh Pak SBY.
Karena kalau misal kemudian yang dilakukan oleh Pak SBY itu membuka ruang bagi masing-masing kontestan untuk mengeksersais kapasitas mereka sendiri secara optimal.
Nah, oleh karena itu, kalau misal kemudian Presiden Jokowi justru menggunakan pendekatan yang lain.
Ini yang kemudian menjadi kurang produktif ya.
Nah, kalau kita berkaca, Bung Reinhardt,
Dari pemilu Pilpres yang ada di Filipina kemarin.
Seorang bagian dari anggota keluarga diktator yang selama ini dicatat dalam sejarah politik dunia sebagai kediktatorannya yang luar biasa.
Kemudian berhasil memenangkan pertarungan dalam pilpres di sana.
Karena salah satunya adalah dukungan dari infrastruktur politik negara.
Karena dia berduet dengan putri dari seorang presiden yang sekarang masih berkuasa.
Nah, oleh karena itu memang tidak mudah untuk membedakan.
Kekuatan politik incumbent dengan yang tidak.
Nah, oleh karena itu di level ini saya menduga Pak Surya perlu mengkomunikasikan itu dengan baik.
Dan tetapi pada saat yang sama, elemen masyarakat sipil berharap instrumen kekuatan politik istana seyogyanya.
Bisa menggunakan posisinya yang netral.
Untuk kemudian memberikan ruang yang adil.
Dan juga sistematis dalam konteks kontestasi menuju Pilpres di 2024 mendatang.
Oke, seberapa kuat memang infrastruktur atau pengaruh Jokowi sebenarnya, Mas Umam, dalam bicara Pilpres 2024 menurut Anda?
Di satu sisi oke, presiden adalah seorang Jokowi adalah seorang presiden.
Tapi di sisi lain juga Pak Jokowi juga bukan seorang ketua umum partai politik yang bisa langsung menentukan memberikan tiket capres kepada beberapa orang.
Ya, bagaimanapun juga Mas, memang betul dalam proses fase akhir.
Terutama di fase pemerintahan yang kedua.
Tentu pengaruh dan kekuatan politik seorang presiden itu menurun.
Dia akan terus menurun.
Pada satu titik yang kemudian nanti periode pemerintahnya habis.
Tetapi pada saat yang sama, kita masih ada 2 tahun berjalan menuju akhir pemerintahan.
Dan 2 tahun itu presiden masih memegang kendali penuh infrastruktur politik negara.
Nah, maka kalau misal kemudian itu diarahkan.
Ada keberpihakan di sana.
Tentu ini akan menjadi sangat berpengaruh terhadap dinamika politik ke depan.
Nah, oleh karena itu tentu di sini misalnya Presiden bisa mengkomunikasikan itu dengan baik.
Menggerakkan itu dengan baik.
Asalkan kemudian tetap memberikan ruang kontestasi yang adil.
Karena dengan kontestasi yang adil itu akan lahir model kepemimpinan.
Yang kemudian tidak didasarkan pada benturan.
Polarisasi.
dan juga ada benturan polarisasi masyarakat yang seluar biasa seperti di dua ribu sembilan belas
Dan itu akan bisa terfasilitasi dengan baik kalau presiden sebenarnya mengambil posisi netral.
Saya pikir begitu, Mas.
Kita lihat sekarang kemudian di Nasdem ya, menguat nama, mengerucut nama Pak Anies Baswedan.
Yang dikabarkan akan didukung oleh Partai Nasdem.
Meskipun ada nama-nama lain nanti yang akan diumumkan di bulan Juni.
Di Yogyakarta juga mulai.
Muncul bermunculan baliho Nasdem mendukung Pak Anies Baswedan.
Ketika kemudian Pak Jokowi mengeluarkan sinyal kode dukungan kepada Pak Ganjar.
Seberapa itu mempengaruhi konstelasi pemilihan nama capres di internal Partai Nasdem?
Dan ke mana kemudian arah politik Nasdem di dua ribu dua puluh?
Karena sudah ada poros yang terbentuk paling tidak Koalisi Indonesia Bersatu.
Dijawab nanti, Bang, kita harus break.
Kami akan segera kembali.
Ya, kita masih membahas ada apa di balik pertemuan antara Jokowi dan juga Surya Paloh.
Saya masih bersama dengan Bang Willy Aditya dan juga Mas Ahmad Khairul Umam.
Bang Willy, jadi kalau Mas Umam mengatakan preferensi atau apa yang didukung oleh presiden atau keberpihakan presiden itu sangat menentukan.

Nasdem sudah punya mekanisme sendiri.
Bahkan nama Pak Anies sudah mulai mengerucut.
Kalau kemudian ada sinyal dari Pak Jokowi mendukung Ganjar.
Seberapa besar itu mempengaruhi internal, situasi internal pemilihan capres di Partai Nasdem?
Sejauh ini, Bung Reinhard, sekali lagi Partai Nasdem baru akan menentukan.
Menentukan bakal calon presiden yang akan diusung itu pun tiga nama tanggal 17 Juni.
Di dalam penutupan rapat kerja nasional nantinya.
Jadi apa yang sekarang terjadi itu sebuah proses, itu sebuah dinamika.
Begitulah sebuah keniscayaan.
Nah, apa yang kemudian menjadi keputusan nanti, bagaimana proses untuk mengerucutkannya.
Itu kami serahkan kepada Ketua Umum Pak Surya Paloh.
Mandat kami itu cuma diberikan pada proses mencari tiga nama.
Siapa yang akan keluar sebagai satu nama itu tergantung pada proses bagaimana koalisi.
Sejauh ini Partai Nasdem itu cuma memiliki separuh tiket, Bung Rehat, 10%.
Kita membutuhkan 20%.
Kalau toh ada preferensi, preferensi itu suatu hal yang mungkin.
Tentu kita melihat subjektivitas itu preferensi itu berbeda dengan subjektivitas.
Tentu apa yang ditandaskan oleh Mas Umam itu penting sekali ya.
Tapi preferensi itu suatu hal yang niscaya ya, namanya manusia.
Nah, di sini kemudian kita harus melihat memang peran negara di dalam mengatur proses transisi kepemimpinan itu sangat penting ya.
Artinya menciptakan kondisi yang kondusif.
Bagaimana satu problem besar kita hari ini, kita terjebak juga di dalam dialog beberapa waktu yang lalu sama Mas Umam.
Kita terjebak dalam sebuah politik kebencian dan proses politik pembelahan yang luar biasa.
Tentu itu menjadi agenda kita bersama bagaimana kemudian kita keluar dari jebakan Batman ini.
Nah, hal-hal seperti ini tentu membutuhkan dialog yang sangat intensif.
Di dalam proses transisi kekuasaan itu juga sangat penting untuk dicermati bagaimana aparatus aparatus negara yang non sipil misalnya ya.
Baik polisi, baik tentara ataupun badan intelijen itu kan tentu juga harus menjadi sebuah catatan.
Jangan kemudian ini menjadi suatu bagian yang parsial.
Nah, saya tentu sepakat dengan apa yang ditanyakan Mas Umam tadi.

karena di dalam proses transisi kekuasaan itu juga sangat penting untuk dicermati bagaimana aparatus aparatus negara yang non sipil misalnya ya
Di dalam negara hukum, kepastian dalam transisi itu kan menjadi sangat mutlak.
Tapi di sisi yang lain, pemilu itu sebuah sarana kompetisi yang kemudian.
Ya, jangan sampai mengeksploitasi hal-hal yang sangat sensitif ya.
Ini yang kemudian menjadi catatan kami di Partai Nasdem.
Jadi sekali lagi Mas Umam, Bung Reinhard, apa yang menjadi keputusan Partai Nasdem nanti akan disampaikan tanggal 17 ya, itu Rakernas untuk mendengarkan itu secara terbuka, begitu Bung Reinhard. Oke, jadi kalau kemudian agar tidak terjebak dalam politik kebencian yang juga
Salah satu caranya adalah dengan membuat, dengan ada tiga kutub, tiga poros di Pilpres 2024 nanti, misalnya Bang Willy? Ya gini Bung Reinhard, satu sebenarnya proses exercise yang dilakukan oleh Partai Nasdem biar
Kita selalu terjebak dalam politik last minute ya.
Bagaimana satu capresnya ada.
Lalu kemudian koalisinya terbangun.
Sedini mungkin koalisi terbangun.
Itu tentu lebih sehat.
Blok politiknya bisa menyusun agenda-agenda.
Yang lebih strategis.
Bagaimana nanti formasi kabinet.
Bagaimana agenda-agenda ke depan.
Itu jauh lebih sehat ya.
Kita biasanya selalu terjebak.
Politik yang injury time.
Kalau tidak ya politik kawin paksa.
Tentu itu yang kita coba hindari ya.
Ini kan ikhtiar-ikhtiar untuk kemudian.
Proses kandidasi kita jauh lebih matang.
Ini yang terus-menerus kita matangkan, Bung Reinhard.
Jadi ini effort kita bersama.
Tentu sekali lagi membutuhkan dialog.
Dengan banyak pihak dan membutuhkan gabungan partai.
Jadi bagaimana konstelasi untuk pengusungan itu sangat penting sekali.
Jadi tergantung poros mana ya.
Itu tergantung pengantinnya nanti.
Kan belum tentu juga bisa kawin paksa ya.
Tentu butuh chemistry satu sama lain.
Itu menjadi keniscayaan, Bung Reinhard.
Mas Umam, posisi Partai Nasdem menurut Anda.
Posisi politiknya bagaimana sekarang ini?
Apakah punya peluang yang sangat besar?
Memimpin satu poros yang baru.
Atau kemudian bisa bergabung ke dalam poros yang sudah ada.
Atau yang sudah mulai terprediksi?
Oke, tampaknya masih ada gangguan komunikasi dengan Mas Umam.
Baik, Mas Umam tampaknya termute, bisa diperbaiki terlebih dahulu.
Oke, sejauh ini Bung Reinhardt.
Sejauh ini kalau kita lihat.
Partai Nasdem relatif memiliki isi yang independen.
Dalam arti tidak kemudian menjadi pengekor.
Jadi memiliki leading capacity dalam membentuk narasi.
Argumen, termasuk dalam konteks ini adalah koalisi.
Oleh karena itu saya berkeyakinan Partai Nasdem tidak ingin mengekor.
Tidak ingin menginduk atau membebek.
Kepada kekuatan politik yang lain.
Yang kemudian hanya menjadi rumah besar.
Yang kemudian diserahkan pada satu kekuatan tertentu.
Yang sebenarnya bukan pada basisnya adalah kekuatan dari partai-partai tersebut.
Let's say itu misalnya tergambar dalam koalisi Indonesia Bersatu misalnya.
Yang digagas oleh Golkar, kemudian P3 dan juga PAN.
Sepertinya Nasdem sendiri kalau misalnya ini berdasarkan proyeksi.
Dan juga analisa sejumlah pihak.
Memang ada kecenderungan untuk membuat gerbong politik sendiri.
Dalam konteks ini adalah koalisi.
Dan komunikasi itu sudah berjalan.
Dan kita lihat proses penyuaraan satu nama misalnya Mas Anies.
Itu bukan hanya di satu dua kader.
Tetapi sejumlah DPD, mulai dari Jawa Barat,
Kemudian kemarin baliho juga muncul misalnya di DIY.
Dan tentu itu bukan pada konteks dari top down.
Tetapi dibuat skemanya semacam agenda setting bersama.
Itu adalah bottom up.
Nah, oleh karena itu ini adalah bagian dari testing the water.
Nah, besar kemungkinan kalau misal kemudian yang diusung adalah satu nama.
Yang tesnya, nilainya, atau kepentingan ekonomi politiknya.
Berbeda dengan apa yang diinginkan.
Yang dikehendaki oleh kekuatan yang berada di lingkaran istana.
Tentu ini berpotensi kemudian menciptakan kompetisi yang cukup pelik di situ.
Nah, oleh karena itu komunikasi saya pikir.
Antara satu kubu dengan kubu yang lain.
Terutama antara satu kekuatan koalisi tertentu dengan pihak istana.
Betul-betul harus didudukkan bersama.
Jangan sampai kemudian siapa pun yang berhadapan dengan istana.
Kemudian akan di-clash, ditekan, dihancurkan sedemikian rupa.
Dengan apa pun kekuatan itu.
Mulai dari kekuatan yang sifatnya infrastruktur formal negara.
Penegakan hukum, tidak angin, tidak ada hujan.
Kemudian tiba-tiba ada kasus yang kemudian dinaikkan.
Pada tingkat penyidikan menjelang penetapan koalisi misalnya.
Atau dalam konteks narasi narasi yang sifatnya digarap oleh mesin politik.
Yang sifatnya informal, terutama doxing, kemudian ya berbagai macam.
Yang dilakukan oleh kekuatan buzzer.
Bagaimanapun juga Mas, kita harus memahami bahwa siapa pun incumbent.
Tentu akan berharap mendapatkan penerus kepemimpinan.
Yang sesuai dengan narasi dan kepentingan ekonomi politiknya.
Kenapa? Karena hal itu akan menentukan legacy yang bersangkutan.
Menentukan keselamatan politik hukum yang bersangkutan.
Dan yang berada di lingkaran yang bersangkutan.
Dan juga tadi meneruskan pekerjaan yang belum selesai.
Dari sebuah pemerintahan.
Nah, oleh karena itu ini menyangkut besar terkait dengan konteks.
Keselamatan politik, agenda pembangunan, termasuk narasi.
Yang kemudian dibangun selama ini.
Kalau misal kemudian.
Tokoh yang diajukan berbeda dengan narasi itu.
Maka kemudian berpotensi kontraproduktif dan akan terjadi.
Downgrade atas pemerintahan yang sebelumnya.
Padahal kita tahu setiap pemerintahan pasti memiliki peran.
Yang sangat besar dalam pembangunan negara.
Tetapi kalau kemudian seolah olah berbeda, kemudian pemerintahan.
Yang sebelumnya seolah-olah tidak dianggap.
Itu sangat tidak baik, itu sangat tidak produktif.
Itu betul betul harus dijalankan dalam bentuk komunikasi formal maupun informal. Aduh.
Jadi kalau misal kemudian Pak Surya bisa komunikasi dengan baik.
Dengan Pak Jokowi at least bisa meyakinkan tidak akan ada hal-hal.
Yang sekiranya akan kemudian kontraproduktif atau berseberangan.
Atau menghantam pada fase pemerintahan pasca.
2024, saya pikir proses koalisi akan berjalan dengan baik.
Oke, jadi ada kecenderungan.
oke jadi ada kesendiriannya
oke jadi ada kesendiriannya
Dipastikan kembali tidak ada kontraproduktif.
Artinya jika kemudian Nasdem mendukung Pak Anies.
Artinya bisa saja kemudian berseberangan dengan pilihan istana.
Misalnya begitu, Mas Umam.
Clearnya seperti itu.
Karena bagaimanapun juga sinyal yang sangat kuat.
Meskipun tadi sinyalnya hilang dan timbul.
Seperti posisi saya saat ini ada di Turki.
Posisinya tentu akan seperti itu.
Nah, oleh karena itu, kalau misal kemudian itu bisa di.
Dikomunikasikan dengan baik, dengan judgement, dengan legitimasi.
Bahwa tidak ada pertentangan, tidak ada kemudian serangan balik.
Tidak ada kemudian penggembosan pada level apa pun.
Penegakan hukum, narasi pembangunan, kemudian penggembosan pada nama baik.
Dan sebagainya tentu akan terjaga dengan baik dalam level itu.
Sekali lagi, Bung Reinhardt, komunikasi itu. Baik, Mas Umam.
Bisa dilakukan secara informal.
Dari itu ditentukan oleh kekuatan komunikasi yang communication.
Jadi Bang Willy, Mas Umam membacanya sudah sinyal kuat.
Nasdem tetap mendukung Pak Anies.
Apakah memang itu yang kemudian memang semakin mengerucut di dalam internal?
Karena sejumlah DPW sudah menyatakan dukungan, Bang Willy.
Ya, kita tunggu aja tanggal mainnya, Bung Reinhard. Jadi
Ini kan masih thriller, thriller, thriller semua kan. Cuplikan-cuplikan pendek semua.
Oke, Bang Willy, baik.
Semoga apa yang kita usulkan adalah menjadi aspirasi masyarakat.
Dan kita persembahkan yang terbaik untuk Republik.
Kita berikan untuk putra dan putri terbaik bagi yang ada di Republik.
Oke, meskipun nanti kalau itu pun diputuskan.
Pilihannya berbeda dengan pilihan Pak Presiden.
Ya, perbedaan kan sebuah keniscayaan.
Tapi bekerja sama adalah sebuah pilihan.
Oke, baik. Bang Willy terakhir.
Sekarang sudah mulai ada poros politik yang terbentuk.
Sudah mulai ada prediksi-prediksi akan bergabung partai dengan mana.
Meskipun sekali lagi tentu masih cair.
Arah politik Partai Nasdem ini akan ke mana, Bang Willy?
Akan berkoalisi dengan partai apa?
Dan apakah kemudian sosok capres itu menentukan arah koalisi kah atau justru sebaliknya?
Tentu yang lebih dalam setiap proses kontestasi tipologi antara pilpres.
Itu mirip dengan pilkada.
Jadi yang sangat menentukan bukan partai.
Tapi lebih kepada figur yang akan menjadi magnitude utama.
Dari proses terbangunnya koalisi.
Jadi tentu jika figurnya A,
Maka kemudian siapa yang lebih merasa dekat.
Siapa yang lebih merasa cocok secara baik konstituen.
Ataupun kemudian secara proximity itu menjadi sangat penting.
Nah, satu hal yang ini yang kemudian kita lihat ya.
Tentu kita ingin sebuah koalisi yang setara.
Koalisi yang kemudian.
Bisa bersama-sama bagaimana figur mampu saling mendongkrak partai.
Partai bisa kemudian menguatkan figur.
Ini yang sebuah kerjasama yang saling mutual ya.
Saling mengisi satu sama lain.
Jadi ini yang menjadi catatan.
Koalisi itu ya lebih besar ditentukan oleh figur siapa yang kemudian.
Diusulkan Bung.
Oke, jadi kalau ada.
Kemudian. Ya.
Jadi kalau ada koalisi yang belum ada capresnya bagaimana tuh Bang?
Itu biar Mas Umam yang komen.
Sesama bus kota nggak boleh saling komplain.
Tidak tertarik bergabung dengan koalisi yang sudah ada?
Bukan masalah tertarik atau tidak ya.
Tentu pembicaraannya kan gini.
Kan kita nggak mungkin bus kosong yang diberangkatkan kan gitu.
Jadi tentu busnya harus tahu siapa supirnya.
Siap ke mana tujuannya gitu ya.
Jadi ini hal yang kemudian sangat dinamis.
Pak Surya selalu memberikan pesan kepada kami.
Dari cangkir ke bibir aja banyak dinamika yang terjadi.
Atau yang di dalam mulut sendiri kadang-kadang bisa dimuntahin gitu.
Ini proses politik yang benar benar sangat dinamis.
Tapi di tengah kedinamisan itu kita mencoba mencari yang terbaik.
Komunikasi, dialog itu menjadi backbone.
Dalam proses apa ya?
Bagaimana perbedaan itu bisa didialogkan ya.
Orang berbeda secara partai.
Orang berbeda secara capres.
Orang berbeda secara pilihan politik.
Sebuah keniscayaan.
Tapi dialog nggak boleh putus. Oke.
Apalagi level yang lebih tinggi itu.
Kalau bisa bekerja sama untuk sebuah kemaslahatan bersama.
Itu akan lebih baik. Gitu.
Jadi dialog antara Presiden dan Pak Surya Paloh itu karena ada perbedaan pilihan capres begitu, Bang Willy?
Itu tafsir Reinhard.
Oke, baik. Baik.
Kita akan tunggu bagaimana proses politik di Partai Nasdem.
Apakah memang benar mengerucut terhadap Pak Anies Baswedan belakangan?
Atau kemudian ada perubahan lagi sepanjang ini akan berlangsung sampai dengan pertengahan bulan Juni.
Terima kasih banyak Bang Willy Aditya.
Terima kasih untuk diskusi yang menarik pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.